Untuk pertama kalinya bayi beruang madu atau sun bear diperlihatkan ke depan publik di Taman Safari 2, Pringgen, Pasuruan, Jawa Timur.
Ya, ini kabar baik ya. Biasanya dunia satwa kita cukup menyedihkan, tapi bayi beruang madu jantan ini baru saja lahir.
Dan namanya juga tidak kalah hebat, yaitu Santoso.
Nah, setelah 5 bulan di karantina di Taman Safari 2 Prigen Pasuruan, Santoso kini sudah bisa bermain-main bersama mamanya dan juga beruang-beruang lainnya.
Santoso lahir 15 November 2015 dari pasangan beruang Sally dan Paijo.
Pengunjung Taman Safari kini bisa leluasa mengabadikan aktivitas Santoso meski dari dalam mobil.
Dengan datangnya Santoso, kini beruang madu di Taman Safari 2 Prigen berjumlah 7 ekor.